Pertama tentu alhamdulillah seperti target yang kita canangkan sebelum pertandingan, menang dengan Brunei, kita perlu menang dengan banyak gol.
Alhamdulillah tadi tercapai berkat kerja keras para pemain.
Tapi sebenarnya masih banyak gol yang harus bisa terjadi, tapi ada beberapa kesempatan terbuang sia-sia.
Tapi cukup kita syukuri hal ini dan tinggal nanti pertandingan tanggal 5 ya. Tanggal 5.
Izin Allah nanti kita bisa menang lagi dan memastikan kita lolos ke putaran selanjutnya.
Gini, untuk menghadapi pertandingan tanggal 5, satu recovery pemain harus, dan makanya ini kita cepat-cepat ganti dan kembali ke hotel.
Dan istirahat, dan besok sore baru kita melakukan persiapan untuk melawan Laos.
Doakan aja, ya, doakan saja.
Karena kalau khawatir, khawatir itu yang membuat kita bermasalah.
Jadi selalu optimis, berpikiran positif, ya, dan pertandingan tidak ada yang hidup mati.
Yang ada hidup mati itu sakratul maut, baru ada hidup mati.
Bertanding sepak bola nggak ada, ya.